Botol kecap, lu bangun.
Jangan ninggalin gue sendiri.
Lo tuh bisa liat-liat gak sih kalau jalan?
Ini kan Rara.
Ternyata aslinya lebih cantik daripada fotonya.
Herman mana ya?
Maaf ya aku agak telat ya.
Duduk, duduk, duduk.
Udah nunggu lama ya?
Om baru sampai.
Itu gimana sih tadi kejadiannya?
Iya, jadi tadi motornya jatuh karena tiba-tiba aku muncul mungkin.
Nyebelin banget sih tuh cowok.
Untung gue gak jatuh.
Bapak bisa datang sekarang kan, Pak?
Ini kayaknya kaki saya keseleo deh, Pak.
gak nelfon lagi ya
gak nelfon lagi ya
gak nelfon lagi ya
gak nelfon lagi ya
gak telfon lagi ya
Oke, ditunggu ya, Pak.
Hmm.
Ih, Opa Davin lagi teleponan sama siapa sih?
gak nelfon lagi ya
여보세요.
Dari tadi Rara teleponin, tapi kok on another call terus sih?
Oh, itu tukang pijat.
Siapa yang mau dipijit?
Emang Opa kenapa?
Tadi opa kecelakaan dikit, terus jatuh dari motor.
Ada yang luka nggak?
Aduh, kok bisa sih?
Enggak ada yang luka kok.
Cuman kayaknya ini keseleo deh.
Tapi paling dipijat udah sembuh.
Tadi kamu pergi ke mana sih?
Papa udah sampai datang ke rumah kamu loh.
Terus Opa lihat kamu malah pergi sama papa.
미안해, 오빠.
Tadi papa ngajak ke restoran.
Rara juga gak bisa nolak.
Kan lain kali kita juga bisa ketemu kok.
Atau kamu pulang dari restoran mampir aja ke rumah Opa.
Sekalian jenguk opa.
Ya udah, nanti Rara kabarin lagi ya.
Sekarang Rara harus nyamperin papa lagi soalnya papa nungguin Rara.
Oke sayang, ditunggu ya.
Ra, kenalin ini Vero, anaknya Om Arman yang mau dijodohin sama kamu.
Omo, ternyata dia yang namanya Vero.
Om, ternyata anak Om itu aslinya lebih cantik ya dibandingkan yang dikirim sama foto sama papanya.
Ya, siapa dulu papanya?
Oh, jadi sebenarnya lo tuh udah kenal sama gue. Tapi kenapa sih lo tuh nggak langsung ngaku aja kalau lo tuh Vero?
Iya kan tadi kan kamu juga ngegas ya, aku pikir lebih baik papanya aja yang kenalin aku ke kamu.
Oh, jadi tadi kalian sempat ketemu?
Terus Rara ngegas apa, Fer?
Om langsung tanya aja sama Rara ya.
Lagian Rara ngomongnya biasa aja kok.
Tuh dianya aja kali baper.
Kalian itu baru.
Kelihatan kayak udah akrab gitu ya.
Ya, Om sih berharap untuk ke depannya jadi lebih baik.
Harusnya gue tau gak sih kenapa mesti lu coba?
Gue tuh gak mau lu kenapa-napa, tau nggak? Jadi biar gue aja. Racunnya juga biar di badan gue nggak sampai ketularan di lo gitu loh.
Makin biru, tangan lo makin bengkak loh, Ki.
Terus kamu dong sekarang.
Pengen ngerasain apa yang gue rasain ya.
Sampai lu mau isap racun yang ada di badan gua.
Bisa gue lakuin kan gue udah bilang.
Nyebelin lagi lo.
Botol kecap, lu bangun.
Jangan ninggalin gue sendiri.
Jangan bercanda dong.
Bener gak sih?
Jangan bercandain gue, botol kecap.